Presiden Joko Widodo resmi menyatakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat berakhir.
Keputusan itu diumumkan hari ini di Istana Kepresidenan Jakarta.
Jokowi mengatakan kebijakan itu diambil setelah pemerintah mengkaji ulang angka-angka penanganan pandemi.
Ia menyebut jumlah kasus COVID-19 di Indonesia kian menurun.
PPKM dicabut mulai hari ini, karena nanti Mendagri akan menerbitkan instruksi Mendagri Inmen.
Dan untuk status kedaruratan tidak dicabut karena pandemi belum berakhir sepenuhnya.
Dan pandemi ini sifatnya bukan per negara, tapi sudah dunia.
Sehingga status kedaruratan kesehatan tetap dipertahankan mengikuti status dari Public Health Emergency of International Concern dari Badan Kesehatan Dunia WHO.
Meskipun PPKM dicabut, namun masyarakat diimbau tetap menggunakan masker di keramaian dan ruang tertutup.
Vaksinasi pun harus tetap digalakan. Satgas COVID-19 baik pusat dan daerah tetap dipertahankan selama masa transisi.
Presiden menambahkan meskipun status PPKM dicabut, namun bantuan sosial tetap akan dilanjutkan.

bantuan sosial tetap akan dilanjutkan
Sejak pandemi COVID-19,
Ada berbagai kebijakan pemerintah untuk menekan penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Kebijakan ini telah berganti nama dan format beberapa kali.
Berawal dari PSBB, kemudian PSBB transisi, PPKM darurat hingga PPKM 4 level.
Secara garis besar, aturan-aturan pembatasan tersebut memiliki visi yang sama untuk membatasi kegiatan masyarakat demi mencegah penularan corona.
Namun perbedaan tampak dari pemberlakuan aturan WFH atau work from home hingga jam operasional.
Tempat usaha.